Kurang ajar. Jadi tabib gemblung itu.
Menyelamatkan Nyai Iroh.
Aku harus memikirkan cara.
bunda bagaimana keadaan raka walang sungusang
Jadi lupa mau permisi. Iya, atuh kenapa tuh? Punten. Mangga. Apa kabar? Baik. Oh, pan tadi teh pamit. Oh, punten. Sampai lupa, punten. Aduh. Mangga. Punten. Mangga. Bunda, bagaimana keadaan Raka Walangsungsang? Dia masih belum sadar, tapi sudah tidak kejang seperti kemarin lagi.
Hanya saja ibunda tidak tenang karena sedari pagi.
Belum ada yang datang untuk memeriksa dan memberinya obat.
Bunda, Nyi Iroh belum datang ke sini.
Bunda belum menyuruhnya datang ke sini, Bunda.
Tidak ada yang datang.
Memang Bunda belum memberikan perintah apa pun.
Karena Ibunda sudah menyerahkan semuanya pada Nyi Iroh.
Mungkin jika memang waktunya pemeriksaan, dia pasti akan datang.
Bunda, aku tahu Nyi Iroh, Bunda.
Kalau Nyi Iroh bilang dan mengatakan hari ini akan mengobati Raka Walangsungsang.
Pasti dia akan mengobati Raka Walangsungsang hari ini juga, Bunda.
Aku akan memeriksanya di kamar.
Putraku, tetaplah berhati-hati dan waspada atas segala kemungkinan.
Baik, Bunda. Aku permisi dulu.
Apakah kalian sudah berubah pikiran?
Dan mengikuti perintahku.
Baik Kisanak.
Raden, gimana tuh?

Aku akan menang.
Ini bagus sekali. Semakin banyak penduduk yang kita kumpulkan untuk menjadi prajurit.
Maka akan semakin kuat kita menyerang.
Mereka akan menjadi senjata kita menyerang Pajajaran.
Dan kemenangan kita akan semakin dekat, Raden.
Ada yang berusaha membunuh Nyi Iroh.
Benar, Ayahanda Prabu.
Aku menemukan Nyi Iroh.
Sudah dalam keadaan pingsan.
Untung saja ada tabib.
Tabib sudah menolongnya.
Sekarang bagaimana keadaan Nyi Iroh?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba menemukan racun itu.
Ada di sisa sedikit.
Nyi Iroh lebih.
Dari bahwa minuman itu adalah racun.
Nyi Iroh menotok badannya sendiri.
Meskipun dia pingsan.
Namun racunnya berhenti menyebar.
Jiwanya masih bisa diselamatkan.
Jadi tabib gemblung itu.
Yang menyelamatkan Nyai Iroh.
Aku harus memikirkan.
Siapa yang mengantar minuman?
Pada malam ini.
Tentu Gusti Prabu. Memang makanan dan minuman itu saya.
Bukan saya yang membuat.
Itu hamba tinggalkan di lorong beberapa saat.